Kalau komentar seperti itu saya boleh menanggapi ini nggak ada kaitannya dengan Mas Gibran atau apa pun.
Pusat Bantuan dan Bantuan Kemanusiaan Raja Salman.
Kelurahan Kapuk, Kecamatan Cengkareng, Jakarta Barat, hidup di atas air.
pertama bahwa pada dasarnya pedagang itu kalau dalam posisi usahanya bagus tentunya kita akan memberikan
Itu memang benar adanya bahwa Uzbekistan ini adalah tim juara 2018.